Tantangan yang akan kita hadapi untuk memenangkan pemilu 2024 tidak ringan.
Ada tantangan besar, ada perlawanan besar. Kawan jadi lawan.
Banyak pihak yang ingin melihat kita pecah, ingin melihat kita lemah.
Tantangan yang kita hadapi bagaikan batu karang yang menghadang, seperti terpaan gelombang, bahkan kadang seperti hantaman badai.
Tapi bukan banteng namanya kalau ciut. Bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur.
Demi kebenaran, kita adalah para pejuang untuk Indonesia.